Upacara kill and laying ditandai dengan peletakan koin pada kolom yang akan menjadi dasar kapal.
Menteri Ekonomi Negara bagian Western Pomerania, Wali Kota Rostock,
Serta CEO Genting Hongkong Tan Sri Katie Ling sebagai pemilik kapal.
Kapal kelas global ini dilengkapi dengan 2.350 kabin yang dapat mengangkut hingga 9.000 penumpang.
Kapal pesiar ini akan menjadi kapal pesiar terbesar yang pernah dibuat di Jerman.
Kelak, kapal ini akan menjadikan wisata kapal pesiar serasa wisata di daratan.
dan industri kapal pesiar memiliki fokus yang rendah
Hamburg American Line in 1900. And the cruise industry has a narrow focus, promoting cruising as an alternative to land vacation. With
Over 50 years of global hospitality experience and 26 years history in cruising.
Genting have rethought the entire design, construction, operation and financing of the Universal Class cruise ships.
Pembangunan kapal ini memakan waktu 5 tahun, mulai perencanaan hingga selesainya yang direncanakan awal tahun 2020.
Selain kabin untuk para penumpang, Global Dream juga dilengkapi dengan berbagai fasilitas layaknya sebuah hotel mewah.
Global Dream juga memiliki fasilitas seperti restoran, pusat perbelanjaan, bahkan mini theme park dengan virtual reality.
Sebagai pengelola, Genting Optimis Global Dream akan menjadi wisata alternatif khususnya bagi wisatawan di Asia.
Selain fasilitas hiburan, rute wisata juga menjadi salah satu daya tarik.
Dan mulai tahun ini, kapal pesiar milik Genting mulai menjadikan Indonesia sebagai tujuan wisata.
Year of 2019, we have actually the Genting Dream called into North Bali, Surabaya, we were in Jakarta, and
Other of our ship was actually in Medan, and for next.
Year, we will have new destination in Indonesia.
Belitung is somewhere that will be actually going.
Into, we'll combine Belitung together with Christmas.
Island. So you can see that Dream Cruises and has been putting a lot of effort actually in promoting the cruising actually into Indonesia.
Sebagai negara kepulauan yang memiliki banyak obyek wisata alam dan budaya.
Indonesia seharusnya dapat memanfaatkan gairah bangkitnya wisata kapal pesiar untuk mendorong industri pariwisata nasional.
Keramahtamahan warga harus menjadi kunci yang dapat menarik minat wisatawan kapal pesiar untuk singgah dan menikmati Indonesia. Wendy M. Firman, Mulyanto Rahmadi, Rostock, Jerman.